Tim penyelidik Komnas HAM siang tadi mendatangi Polda Metro Jaya untuk melakukan pemeriksaan terhadap sejumlah mobil yang digunakan polisi.
Dan juga anggota FPI saat insiden yang menewaskan 6 anggota FPI.
Untuk mengetahui informasi terbaru sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani dari Mapolda Metro Jaya.
Aditya, jadi apa yang didalami Komnas HAM dengan memeriksa mobil-mobil ini, Adit?
Ya Putri, selamat malam. Terkait dengan apa yang menjadi bahan untuk penyelidikan dari ketiga mobil tersebut.
Saya dapat sebutkan bahwa ada 3 mobil yang diperiksa oleh Komnas HAM dan juga Barreskrim Polri.
Jadi tadi ada pihak Barreskrim dan juga pihak Komnas HAM yang memang ikut memeriksa ketiga mobil tersebut.
Untuk memvalidasi data keterangan dari pihak FPI dan juga pihak kepolisian.
Mobil pertama adalah mobil Chevrolet.
Di sana mobil Chevrolet ini ada yang bagian rusak di bagian depan dan juga bagian ban depan.
Kemudian juga ada mobil Avanza yang ada lubang menganga di bagian kaca depan dan juga bagian ban depan yang juga cukup rusak parah.
Kemudian ada satu mobil Avanza yang memang tidak terlihat rusak.
Namun yang menjadi bahan penyelidikan dari pihak Komnas HAM sendiri adalah ditemukannya percikan darah di antara mobil tersebut.
Sehingga itu nantinya akan diperiksa untuk ditarik kesimpulan apakah memang posisi duduk dari Laskar.
FPI yang menjadi korban tersebut berada di mobil tersebut dan sebetulnya seperti apa nanti gambaran atau bayangan para laskar FPI dan juga polisi yang berada di dalam mobil tersebut.
Nantinya memang setelah dilakukan penyelidikan dari hasil yang sudah dilakukan hari ini, ini akan terus dikumpulkan data.
Karena hingga saat ini pun dari pihak Komnas HAM masih terus mengumpulkan data.
Kemarin beberapa yang lalu juga sudah dilakukan penyidikan di bagian tol Cikampek tersebut, di mana lokasi kejadian tersebut terjadi.
Dari pihak Komnas HAM meminta.
Keterangan secara kooperatif dari Jasa Marga terkait dengan CCTV yang kita ketahui bersama bahwa pihak Jasa Marga ini tidak menyebutkan bahwa CCTV-nya rusak.
Tetapi ada kendala teknis saat pentransmisian gambar menuju ke server utama.
Seperti itu, sehingga nantinya juga ini akan diselidiki oleh pihak dari Komnas HAM.
Selain itu juga memang kemarin sudah ada pemeriksaan kepada dokter yang melakukan uji forensik kepada jenazah tersebut.
Sehingga ini akan terus didalami oleh para pihak Komnas HAM sendiri.
Bahkan tadi juga dari.
Barreskrim sendiri menyebutkan bahwa pihak Barreskrim akan selalu kooperatif untuk memberikan keterangan yang dibutuhkan oleh Komnas HAM.
Karena tadi Barreskrim sendiri menyebutkan bahwa ini sudah ketiga kalinya dari Komnas HAM minta keterangan dan pihak Barreskrim datang secara kooperatif.
Dan kemudian juga dari ketiga mobil tersebut memang hingga saat ini masih terus terparkir di bagian Subdit Ranmor Polda Metro Jaya.
Tadinya memang akan ada beberapa mobil yang dibawa ke kantor Komnas HAM.
Namun mengingat ada mobil yang tadi mengalami.
Kerusakan cukup parah sehingga nantinya mobil tersebut memang tidak bisa dibawa keluar dari Polda Metro Jaya.
Makanya pemeriksaan dilakukan di Polda Metro Jaya ini.
Hingga saat ini memang masih terus didalami baik dari pihak Barreskrim maupun pihak Komnas HAM.
Karena kita bersama bahwa keterangan ini sangat berbeda sehingga nanti akan ditemukan kira-kira sebetulnya yang terjadi sebenarnya itu seperti apa, Putri.
Baik, terima kasih Aditya Aksani dari Mapolda Metro Jaya.